Pemerintah pusat berencana menerapkan kebijakan baru dengan memberlakukan persyaratan vaksinasi booster sebagai syarat mobilitas di ruang publik seperti mal dan perkantoran.
Hal ini diterapkan untuk menekan laju penambahan kasus COVID-19 yang kembali melonjak dan juga mendorong vaksinasi booster.
Menanggapi rencana kebijakan wajib booster untuk masuk area publik ini, beberapa pengelola pusat perbelanjaan di Surabaya mengaku akan mendukung kebijakan pemerintah.
Namun mereka juga khawatir kebijakan itu menyebabkan penurunan jumlah pengunjung.
Menurut perhitungan saya, pasti akan menurun kurang lebih mungkin 50% dari pengunjung.
Nah, kami selaku pengelola tetap kita mendukung kebijaksanaan pemerintah.
Namun kami memohon kepada pemerintah, kalau memang persyaratan booster itu dipersyaratkan untuk masuk pusat perbelanjaan, ya kami mohon pelaksanaan boosternya itu ditingkatkan.
Untuk kesiapannya dari Grand City sendiri kita sudah siap karena kita sendiri menyelenggarakan vaksin booster tanggal 23 sampai 24.
Nanti mungkin pengunjung.
Bisa langsung vaksin di Grand City karena kan udah mulai wajib booster sekarang kan dari pemerintah gitu.
Di Jawa Timur saat ini capaian vaksinasi booster per tanggal 7 Juli 2022 baru mencapai 20,27%.
Dengan adanya kebijakan wajib booster untuk masuk area publik tentu membuat pengunjung semakin terbatas.
Namun kebijakan ini justru mendapat respon positif dari masyarakat.
Karena itu untuk kebaikan bersama, untuk menjaga kesehatan bersama juga.
Tapi perlu diketahui, saya juga belum mendapatkan vaksin untuk booster.
Untuk vaksinnya aja pemerintah mungkin perlu lebih ditingkatkan karena waktu saya untuk vaksin kedua di puskesmas kehabisan vaksinnya.
Setuju aja sih, karena itu juga buat kebaikan semuanya.
Booster kan cuma buat nakes doang tuh kemarin.
Kalau sekarang kan untuk semuanya.
Sebenarnya kalau untuk booster itu sendiri itu juga buat ngelindungin satu sama lain sih.
Sementara itu, pemerintah Kota Surabaya terus mengencarkan vaksinasi COVID-19.
Untuk mendapatkan vaksinasi booster, masyarakat dapat mengunjungi puskesmas-puskesmas di Surabaya.
Atau sentra-sentra vaksin yang kerap dilakukan di pusat perbelanjaan.
Ghea Klarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.